Kepolisian daerah Sumatera Utara mengungkap motif pembunuhan satu keluarga di Medan setelah menangkap Andi Lala, tersangka perencana dan pelaku pembunuhan tersebut.
Menurut polisi, berdasarkan keterangan Andi Lala, perampok dan pembunuhan terencana itu dilatar belakangi dendam.
Polisi juga mengungkap kasus pembunuhan lain yang juga direncanakan oleh Andi Lala. Setelah.
Menangkap dan memeriksa Andi Lala, tersangka perencana dan pelaku pembunuhan satu keluarga di Mabar, Medan. Kepolisian Daerah Sumatera Utara mengungkap motif pembunuhan lima orang tersebut. Berdasarkan pengakuan Andi Lala, perampokan dan pembunuhan terencana itu dilatar belakangi dendam. Andi Lala sakit hati karena korban Rianto tak kunjung mengembalikan uang.

Polisi juga mengungkap kasus pembunuhan terhadap Suherman, warga Deli Serdang, yang juga direncanakan dan dilakukan oleh Andi Lala pada 2015 lalu. Jadi untuk kasus kedua, yang kedua, jadi istrinya itu pernah digauli kurang lebih 7 kali oleh si Suherwan alias Iwan Kakek itu, ya. Karena merasa sakit hati, dendam, istrinya digauli, akhirnya pada suatu hari istrinya mau dicerai.
polisi juga mengungkap kasus pembunuhan satu keluarga di medan setelah menangkap andi lala
polisi juga mengungkap kasus pembunuhan satu keluarga di medan setelah menangkap andi lala